Pemerintah mengalokasikan anggaran sebesar 9,2 triliun rupiah untuk melaksanakan program padat karya tunai di 2019.
Angka ini naik 1 triliun rupiah dibandingkan dengan anggaran tahun 2020.
Anggaran sebesar 9,2 triliun tersebut untuk melaksanakan 7 program padat karya.
Di antaranya yakni 2,02 triliun rupiah untuk pembangunan jembatan gantung dan peningkatan tata guna air irigasi.
Program ini akan dilaksanakan di 9.000 desa.
Kemudian dana sebesar 4,29 triliun rupiah untuk bantuan stimulan rumah swadaya atau program bedah rumah.
Selanjutnya dana sebesar 540 miliar rupiah untuk penyusunan pedoman pengembangan infrastruktur sosial ekonomi wilayah.
Lalu dana sebesar 280 miliar untuk penataan kota tanpa kumuh.
Dan dana sebesar 960 miliar rupiah untuk penyediaan air minum dan sanitasi berbasis masyarakat.
Terakhir, dana.
320 miliar rupiah untuk melaksanakan program sanitasi berbasis masyarakat.